Berbagai upaya untuk menurunkan angka kasus COVID-19 terus diupayakan.
Salah satunya dengan kolaborasi berbagai pihak seperti Pertamina dan Antis.
Kampanye kolaborasi Pertamina dan Antis yang bertajuk
Laku berat lawan kuman bersama Antis.
Bertujuan untuk meningkatkan standar protokol kesehatan selama pandemi.
Dan pentingnya menjaga kesehatan tangan.
Sebagai salah satu media penularan virus COVID-19.
Tujuan kolaborasi ini adalah kita ingin mengingatkan.
Dan memberikan terus reminder kepada masyarakat Indonesia.
Khususnya pengguna jalan atau yang pengguna SPBU ya.
Bahwa walaupun sekarang kasus COVID sudah mulai turun.
Tapi tetap masih jauh dari berakhir.
Karena itu tetap harus jaga prokes.
Patuhi himbauan-himbauan dari pemerintah.
Terus cuci tangan.
Dan juga bila tidak ada akses cuci tangan.
Karena kita tahu tangan ini merupakan sarana, salah satu sarana.
Untuk penularan virus dan bakteri seperti COVID-19.
Untuk mencegah penularan virus COVID-19,
Area SPBU harus taat protokol kesehatan.
Salah satu caranya dengan loyalty program.
Yaitu pemberian produk antis hand sanitizer.
Dan penyediaan antis untuk para pengunjung.
Antis menyiapkan 1,3 juta produk.
Yang tersebar di 90 SPBU Koko.
Agar para pengunjung tetap terjaga kebersihan tangannya.
Semua pengguna SPBU Koko di Jawa.
yaitu totalnya ada sembilan puluh empat
Itu bisa mendapatkan antis.
Seperti yang saya pegang ini ya.
Yaitu anti saset dan juga anti syup.
Jadi tinggal datang aja ke SPBU Koko Pertamina.
Dan kemudian isi dalam jumlah tertentu.
Baik untuk motor maupun mobil.
Dan bisa mendapatkan antis saset ini.
Dan kita berikan ini anti saset dan cup.
Sebanyak 1,3 juta.
Jadi harusnya cukup ya supaya.
Masyarakat Indonesia tetap ke mana-mana selalu membawa antis.
Sejumlah influencers mengapresiasi kolaborasi Antis dan Pertamina.
Dalam memerangi pandemi.
Dan merasa senang karena semakin mudah mendapatkan hand sanitizer.
Di area umum, khususnya SPBU.
Penting sekali ya, apalagi kalau kita tahu fakta ya.
Ternyata setir mobil itu lebih kotor dibandingkan dengan pintu WC.
Jadi bakteri lebih banyak di situ.
Atau kita mau berpergian.
Itu nggak ada salahnya kita bawa hand sanitizer ke mana-mana.
Terus kita pakai sebelum kita menyentuh benda-benda.
Apalagi pas sebelum mau makan.
Jadi pas kita lihat di Pertamina ada Antis.
Karena emang bener-bener brandnya udah terpercaya.
Udah bersih tangan kita.
Ya, kalau dari saya sih.
Lebih ke mengapresiasi ya dengan adanya kolaborasi Antis dan juga SPBU Pertamina Retail ini.
Tentunya bisa mampu nanti ke depannya menurunkan.
Angka virus penyebaran COVID-19.
Dan dengan promo Laku Berat ini.
Di mana dapat semua yang membeli bahan bakar itu bisa mendapatkan anti scoop dan juga anti saset.
Ya, harapan saya angka COVID-19 bisa terus tertekan.
Dengan cara kerja antis,
Mampu mencegah virus menempel di tangan.
Yang menjadi media penyebaran ke diri kita maupun ke orang lain.
Antis juga akan melakukan kampanye ke sekolah-sekolah.
Untuk mengingatkan pentingnya kebersihan tangan khususnya di masa pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia. In association with.